Sejak operasi Tinombala dicanangkan pada Januari lalu, setidaknya ada 10 anggota Santoso yang ditangkap dan ditembak mati.
Dan berikut adalah wawancara koresponden CNN Indonesia Miftah Farid dengan Ketua Satgas Operasi Tinombala,
Brigadir Jenderal Rudi Sufahriyadi di Pusat Komando Taktis di Watu Tau, Lore Peore di pedalaman Poso, Sulawesi Tengah.
Pak Rudi, bisa dijelaskan kondisi terakhir terkait berapa jumlah sebenarnya kelompok Santoso yang ada di dalam hutan?
Jumlah Santoso dan kawan-kawan ada 29 orang, 26 orang laki-laki dan 3 perempuan.
Ini terakhir kita update. Namun demikian, kita tidak pegang itu ya.
Siapa tahu ada kelompok pendukung yang lain lewat jalan yang lain yang masuk.
Tentu kita tetap waspada.
Karena di dalam daftar DPO, hasil kajian kita dari pemeriksaan saksi, saksi ini tersangka kita yang kita tangkap hidup itu.
Dia mengatakan orang-orangnya sudah jelas itu semua.
Nah, sejauh ini.
Sudah ada berapa, Pak, yang tertangkap?
Selama operasi Tinombala ada 10 yang sudah meninggal dunia.
Dan 2 tertangkap hidup. Itu selama operasi Tinombala.
Pak, bisa dijelaskan Pak, bagaimana kondisi terakhir kelompok Santoso ini?
Mereka masih berkumpul atau terpecah, dan apa yang kemudian membuat Bapak yakin bahwa operasi ini bisa berjalan dengan baik?
Secara teknis saya tidak akan mungkin sampaikan dia terpencar ataupun dia bersatu.
Karena ini menyangkut strategi dan taktik.
Namun demikian, saya yakin karena moral pasukan yang ada di sini semua masih sanggup untuk melakukan penangkapan.
Hanya karena medannya yang cukup luas dan cukup berat, akhirnya kita memang harus lakukan berhati-hati dan kita melakukan dengan taktik dan teknik yang baik.
Pak, apa yang menjadi kendala paling utama dari operasi Tinombala ini selain masalah medan sebenarnya?
Yang lain jalan semua, yang lain berjalan lancar semua karena memang hanya Medan.
Hanya medan dan faktor keberuntungan tentunya pasti ya.
Ya, karena kan kita sama-sama, dia bisa melihat kita ketika persiapan.
Artinya kita harus melakukan taktik yang lebih baik lagi.
Supaya dia tidak melihat kita atau kita bisa melihat dia.
Pak, berkaitan dengan beberapa nama yang sebelumnya tidak pernah masuk dalam DPO sebelumnya.
Tapi ketika ditangkap ada saja nama baru yang tidak masuk dalam DPO.
Sebenarnya bagaimana Pak posisi anggota Santoso ini, Pak?
Ya kan kita kan sedang mengupdate.
Karena kita tidak tahu persis.
Ya kan? Sudah berapa anggota yang bergabung sama Santoso?
Tapi hasil penangkapan yang hidup itu baru kita bisa tahu.
Oh, ternyata si ini bergabung, si ini bergabung, si ini bergabung.
Dan itu kita update terus.
Terakhir, Pak Jenderal.
Ini kemarin beberapa hari yang lalu ada penampakan 4 orang yang diduga menjadi anggota Santoso di Sanginora.
Nah, apakah Anda ada indikasi bahwa kelompok Santosi masih leluasa bergerak di kawasan hutan di desa-desa sehingga masih bisa berinteraksi dengan masyarakat?
kalau penampakan ini ya
Kalau penampakan itu belum tentu berinteraksi dengan masyarakat.
Karena masyarakat juga memberitahu sama kita.
Kalau dibilang leluasa, karena hutannya cukup luas.
Dengan diisi berapa ribu personel yang ada di sini, ya tentu dia masih bisa aja menggunakan gerakan-gerakan.
Tapi kan sudah semakin sempit karena kita tetap ikuti dia perkembangannya. Ya.
Terakhir, seberapa yakin operasi ini bisa berakhir dengan penangkapan Santoso?
Saya harus yakin operasi ini akan berhasil.
Saya cuma bisa berdoa, kita lakukan taktik dan teknik yang baik.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat.
Ya, mudah-mudahan waktu dekat.